Seperti permintaan anggota DPR.
As well. And then now we're doing badminton as well.
Di mana fungsi KPI atau Komisi Penyiaran adalah untuk.
Mudahnya, dalam satu piring kita menempatkan seperempat bagian untuk ketupat atau lontong sebagai karbohidrat.
Kan pasti lu pengennya motonya IBL dong.
Ketika anak macan tutul tersebut tumbuh besar, mereka mengembalikannya ke hutan.
Proyek kereta cepat merupakan gagasan Jepang di era pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Nah, tiba-tiba hanya perwakilan hanya kita doang yang masuk semifinal.
Mendapatkan atau mesin menghasilkan tenaga sesuai yang dibutuhkan.
Jadi kita kasih makan kecoanya, dikasih kalsium dan vitamin di sana.
Saya menemui langsung pegiat pejalan kaki dan pengamat tata kota untuk menilik lebih dalam tentang trotoar Jakarta.
Yang ada di Twitter pada saat kemarin gitu.
Nah, penampakannya itu biasanya seperti ini ya.
Kalau dulu kan kita turunnya sampai 30% ya, sekarang masih di angka
Pendidikan perdamaian itu paling utama dan tentunya banyak sekali pelajaran.
Kemudian bakso dibelah, wah, isinya sampai tumpah-tumpah loh.
Di samping kaki harus lentur bergerak.
Tapi setelah kita halo ya.
Beton yang terlalu encer tentunya ini akan mengakibatkan jatuhnya mutu beton atau mutu betonnya akan kurang.
Tidak diperbolehkan adanya kegiatan dan bangunan.
Itu yang kita ingin wujudkan dari aktivitas-aktivitas kita.

Alhamdulillah ketika akhirnya Allah mentakdirkan menjodohkan mereka antara Pak Anies dan Cak Imin.
Untuk mengembangkan aplikasi berbasis teknologi.
Atau lebih ke functional training atau interval training.
Bukan bantuan, mau membeli beras atau gandum atau dari negara lain yang sudah stop ekspornya, sudah nggak bisa.
Karena ya itu hanya untuk menutupi kebutuhan hidup kita.
Ingat ya, social media itu kan many to many communications ya.
All giving them a score of 100, but there are several suburbs all sharing that position of a score of 100.
Bapa dengan kasih, dengan.
Ini kan ada anak-anak main basket itu, Pras pernah nggak sih kayak datang diminta untuk
Karena gue sama Gofar punya chemistry yang oke dan doyan nongkrong gitu.
Jadi ya semoga ini bisa benar-benar meningkatkan gizi dan IPM atau indeks pembangunan manusia. Nyambung.
Bagi orang tua yang masih bingung untuk mengisi waktu libur sekolah putra-putrinya.
Berapa jumlah korban akibat kecelakaan ini?
Awalnya ia mendirikan satu rumah bordil di kawasan Kupang Gunung Timur 1 Surabaya.
Walaupun lo cuma buat Instagram, foto-foto, kan paling nggak nama bola basket keangkat dari angle yang berbeda, dari angle art.
Every year, right? So you can go through it, but you have to
Paling-paling oke lah ya, 2-3 tahun sekali harga handphone baru lebih mahal lah misalnya seperti itu.
Itu waktu sejak SD sudah saya kasih tahu bahwa nanti sekolahnya di sekolah Abi aja.
Dan yang terakhir, bagaimanapun juga dia ini kan mungkin punya keluarga nih.
Mesin itu suaranya suaraku.
Yang pertama adalah VTM namanya, yaitu virus transport media.
Menjadi bagian Anda bersama dengan seluruh keluarga.
Yang mana mempunyai maksud dipersaudarakan oleh keraton.
Kekayaan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Apa sih dok kalau misalnya untuk kanker kulit akibat sinar UV itu?
Contohnya saja cuma 15,2 mg per hari.
Di alam liar, bebek biasa mengkonsumsi keong atau serangga.
Cadangan pangan pemerintah ini khususnya penugasannya kepada BUMN Bulog.
Kalau dari dalam hati kecilku ya pastilah.
Terus dari 2019 juga kalau IBL kita nggak usah ngomongin deh.
Karena memang kita sudah tunjukkan waktu lawan Libya, tim yang cara mainnya kurang lebih nanti akan seperti Irak.
Sikap dari PAN, mau pemilu legislatif, mau pemilu presiden, kalau menggunakan jalur politik, yaitu menggunakan hak angket, itu boleh.
Hukum ini kita mengajukan apa namanya.
Warga yang terkena dampak banjir pun mengungsi di rumah warga yang aman dari banjir dan memindahkan barang-barang ke tempat yang lebih tinggi.
Istitoah, kemudian ada bantuan berupa alat dan lain-lain.
Kondisi ini biasanya dialami pada tingkat yang lebih tinggi oleh para veteran, dengan komisi kerajaan yang sedang berlangsung untuk bunuh diri veteran dan pertahanan yang mendengar lebih banyak tentang dampak dari gangguan tersebut.
Nah, perlu kita tahu juga ya, namanya Ramadan itu kan festive season gitu.
Kepada teman-teman, kepada teman Kak Teki yang dulu ngajakin nonton Jordan di awal di SD itu?
Saya sendiri belum booster nih untuk yang ketiga, jadi kepikiran nanti booster kalau misalnya balik ke Indonesia.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Yusuf Saudi dan Madina Jafari untuk SBS News.
Becikno laku lan benerno ucapan.
Tetapi paling tidak nomor satu ada yang nungguin, ada yang jagain di luar.
Ini tentu tidak terlepas dari beberapa tugas-tugas besar yang mereka harus kerjakan.
Produksi tebu nasional mencapai 2,42 juta ton.
Bagi Irfan Amali, jumlah yang kecil ini akan menjaga kualitas pendidikan setiap anak yang memiliki keunikan masing-masing.
Berkaitan dengan pengadilan setempat.
Dari hanya semata sebagai kontraktor, tapi kemudian menjadi investor lah begitu ya.
Untuk itu, pasti madu memiliki masa kadaluarsa.
Dan benar saja, tangan saya terluka ketika proses panen.
Jadi saya lihat udah mulai berkembang lah basket di Bangka.
Orang untuk berkumpul dalam satu komunitas untuk satu pertemuan misalkan?
Bahwa makin solid, makin siap untuk langkah-langkah ke depannya.
Cocok sekali ini dengan ada orang yang sehat yang memang mengurusi kesehatan di Indonesia.
Namun dampak long COVID yang dirasakan setelah ia sembuh justru cukup mengganggu aktivitas kesehariannya.
Iya, tapi lu sebagai pembalap dan penikmat pecinta F1 itu seberapa besar sih pengaruh?
Melihat adik-adik setelah berjuang.
Sementara parameter rawat inap dan angka kematian Jawa Timur memang masuk pada level ketiga.
Udah bolong. Isi wole. Udah buru kok. Buset dah, ah, halus bener ini ya ye. Lu orang bukannya puasa kayak yang
Susut otot itu sama dengan penurunan fungsi kali 3.
Saya kan juga baru-baru kan bikin ini, jadi saya bikin yang dekat rumah ini.
Iya, cuman agak telat naik ke publik gitu.
Ya ini sensitivitas wakil rakyat kita di parlemen.
Nah, itu menurut saya semakin terlihat membaik di beberapa pertandingan, di beberapa persiapan terakhir.
Mending tetap protokol, tetap peraturan tetap.
Angket tidak bisa merubah hasil keputusan pemilu.
Tapi ternyata hari ini itu ternyata engagement terbesar masih berasal dari Twitter.
Sehingga tujuan kita paling tidak.
Akhir itu taunya jadinya lapangan.
Kepadatan yang di antara Boyolali mau ke Kartasura dan sebagainya.
Ya, saya yakin kalau misalnya memang properti itu berada di lokasi yang tepat.
Bro, ngasih surat aja katanya teh.
Silakan, seberapa kritis dampak psikologis ini?
Saya lihat ini ada hubungannya dengan Kelana. Apa itu?
Tapi sekali lagi kesimpulan peristiwa apa yang terjadi tentu di sinilah pentingnya perlu dilakukan.
Nyari nih kalau misalnya ada motor menurut.
About moving back to metropolitan Melbourne.
Artinya kita sudah mulai mempersiapkan di situ.
Sehingga memang regulasi yang perlu diatur itu adalah regulasi.
Kalau misalnya menurut saya ya, kalau mix Indonesia tuh masih banyak pembenahan.
Jadi bakal dimainkan di Zoom hari Sabtu jam 10 malam.
Langsung saja kita sapa, sudah ada di sini bersama saya Mas Asrari. Apa kabar Mas Asrari?
Jadi kami nggak akan bikin suatu policy yang akan mencederai anak.
Terus dengan adanya pemain binaan itu juga membantu sih sebenarnya.
Tapi yang saya sih merasa dikasih bonus terus sama dia, Mas.
Terus juga karena stres, ditambah stres gitu.
Nah, isunya adalah kita harus melihat apa yang menjadi urgen hari ini.
Maka saya sampaikan Pak, kalau Bapak mau mencegah stunting Pak, sekali lagi Pak.
Lima miliar ini kecil bagi mereka.
Dengan aturan kekarantinaan seperti itu.
Mungkin apalagi yang besar-besar ini mereka terpisah.
Pak Alex terakhir, ada potensi baru yang kalau tidak diantisipasi bersama ya oleh semua pihak.
Apa namanya, coverage DKI.
Menjalani puasa Ramadan di negara lain tentu tidak mudah.
Kalau memang setiap bulan Anda harus dibantu oleh paylater.
Semua dilakukan melalui proses riset mendalam selama berbulan-bulan.
Contoh misalnya adalah kebijakan pembuatan revisi Undang-Undang KPK misalnya.